Setelah sempat terhenti akibat pandemi COVID-19, turnamen bulu tangkis khusus nomor ganda yang diprakarsai oleh Chandra Wijaya ini kembali akan berlangsung pada 1 hingga 4 November 2023 di Chandra Wijaya International Badminton Center, Serpong, Tangerang Selatan.
Turnamen ini setidaknya akan diikuti oleh 300 pasang pemain bulu tangkis remaja, taruna, dan dewasa dari 20 klub bulu tangkis yang ada di seluruh Indonesia.
Hasil di turnamen ini juga akan diperhitungkan untuk menentukan peringkat pemain di level nasional.
Dengan total hadiah lebih dari 470 juta rupiah, turnamen bulu tangkis khusus nomor ganda yang pertama kali digelar di tahun 2009 ini juga akan mempertandingkan kategori senior dan veteran.
Supaya bisa dari teman-teman yang tunggal yang lain mengadakan juga turnamen yang khusus tunggal.
Saya kira ya saya lebih fokus ke ganda meskipun atlet-atlet saya juga banyak yang pemain tunggal, nggak cuma ganda ya gitu.
Saya hanya misinya dari awal itu.
Untuk menaikkan pamor dan gengsi dan juga prestisme dari para pemain atau kategori ganda putra, ganda putri, ganda campuran ini.